Berarti sekitar 2 jam. Berarti 30 ditambah 30 jadi 60 km. Dan jawabannya adalah 60 km. Ya, baik. Dewan juri, bagaimana?

Gue curiga deh kalau Mas B itu menyembunyikan sesuatu.
Jangan-jangan B tahu kalau Reva melarikan diri.
Ah, terserah deh.
Yang harus gue pikirin saat ini adalah gue harus cegah Reva.
Sayang, kamu yakin mau pakai baju kayak gini ke sananya?
Aku mau ganti baju.
Abis ganti baju langsung berangkat.
Mudah-mudahan lama nih ganti bajunya ini.
Aduh, aduh, semakin deket nih waktunya.
Gak cocok nih kalau Macan gak nonton si Boy.
Aduh, udah jamnya nih Kinar.
Oh my God.
Aduh, jangan sampai telat, jangan sampai telat.
Demi Boy, aduh macan gak boleh telat, macan gak boleh telat.
Pak, pak, pak, berhenti, Pak.
Aduh, onde mane cepet banget kamu sampai sini.
Pak, Pak, Bapak langsung ke tempat lomba ya, Pak.
Ketemu saya di situ. Saya mau naik motor aja biar cepet, soalnya macet.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh, bagaimana?
Pelan-pelan apa?
Tante, Tante pengen ini kan, pengen nontonin Boy sama Reva kan, keburu kan?
Ya udah tenang aja udah.
Iya, tapi jangan kenceng-kenceng, serem.
Ini gak ngebut udah, Tante.
Ini emang gak ngebut, cuma terbang.

Tante, tante mendingan tante merem.
Merem. Nah, kalau merem itu nggak berasa ngebutnya, sumpah deh.
Hah, merem nih ya.
Udah merem, udah merem.
Aduh, aduh, aduh.
aduh aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
Ustadz yang paling kuat ya buat jadi juara. Enggak ah, gue yakin pasti Rebo yang menang.
Biar dia nggak sampai ke lokasi kontes.
Mas, pelan banget sih bawa mobilnya.
Cepetan dikit dong, Mas.
Nanti yang ada kita nyampe ke sana.
Acaranya udah selesai.
Ayo Mas, cepetan dikit.
Oke, biar telat.
Ah, jalan yang ke kanan ini nih.
Biasanya jalan kanan ini macet total.
Mas, mas, kok ini malah belok ke sini sih, Mas?
Ini gimana sih ceritanya, kok malah belok kanan sih, Mas?
Sayang, lewat jalan ini pasti lebih cepat.
Ini jalan pintas.
Kok gue makin curiga ya?
Kayaknya Be sengaja bikin gue telat datang ke acara cowok cewek oke itu.
Pokoknya kalau kamu sampai kecewain Be.
Mama gak tau lagi deh.
Mama gak akan mau terima kamu lagi masuk ke rumah.
Silahkan aja kamu sendiri.
Dan cari kehidupan kamu sendiri.
Karena kamu juga Adriana yang suka cari perkara.
Wah, enggak.
Gak mungkin sekarang bisa marah sama Mas B karena dia belain anaknya si Reva.
Kalau sampai gue diceraiin.
Gue gak akan diterima sama nyokap gue juga.
Dan gue harus ke mana?
Gimana?
Peserta terakhir adalah dengan nomor urut
Oh my God guys, gila ya mereka tuh cocok banget.
Kayak lo gitu deh sama Dado.
Baik, sekarang untuk pasangan Reboy terlebih dahulu.
Apakah kalian bisa bertahan hingga final?
Dan memenangkan kontes cowok cewek oke se-DKI ini.
Kita akan mulai dengan tes tahapan yang pertama.
Untuk membuktikan apakah kalian termasuk oke sebagai pelajar di sekolah.
Pertanyaan ini bisa dijawab oleh Boy maupun Reva ya.
Budi pergi ke sekolah dengan mengendarai sepeda motor.
Yang kecepatan rata-ratanya adalah 3.
km per jam.
Apabila ia membutuhkan waktu selama 120 menit.
Berapakah jarak dari rumah ke sekolah?
Kok dia tahu nama?
Jangan bercanda, cepetan jawab.
Jarak tempuh 30 km.
Berarti sekitar 2 jam.
Berarti 30 ditambah 30.
Jadi 60 km.
Dan jawabannya adalah 60 km.
Ya, baik Dewan Juri, bagaimana jawabannya?
Oke, tepuk tangan untuk Boy dan juga Reva.
Aja hebat. Yeay.
tetep aja ebat
beruan bang beruan
ya ini dia
Yah, Kinar, acaranya udah mulai tau.
tapi kayaknya belum bisa deh tante
Hah, itu teman-temannya si Reboy.
Kita gabung aja yuk.
Yuk.
Aduh, acara udah lama ya mulainya.
Enggak kok, Tante.
Enggak, baru aja mulai.
Ya, ke pertanyaan berikutnya yaitu bahasa Inggris.